Masih dari dunia persepak bolaan, pemimpin PSSI periode 2019.
Telah terpilih pada Kongres Luar Biasa PSSI Sabtu lalu.
Dan berikut ini tanggapan mereka yang berkecimpung dalam dunia sepak bola tanah air.
Atas terpilihnya Muhammad Iryawan atau Iwan Bule sebagai Ketua PSSI periode 2019.
Kami berharap pimpinan ketua umum terpilih dapat.
Memperhatikan sepak bola usia muda, jenjang juga diatur mulai dari tim 16, 19, 23, dan senior.
Sehingga kesinambungannya itu ada. Dan ini yang kita harapkan.
Tentunya untuk sepak bola wanita semoga ke depannya lebih baik lagi.
Tentunya nggak khusus untuk laki-laki saja, tapi untuk wanitanya juga. Ayo, ayo.
Ya kita lihat nanti lah ya, kan dia belum bekerja, ya kita nggak bisa nilai.
Pertama ya selamat.
Mudah-mudahan amanah dan jauh lebih baik.
Semoga bisa merubah Liga Indonesia lebih baik lagi.
Persepak bola Indonesia lebih baik lagi.
Siapa pun ketua umumnya pokoknya bisa membawa sepak bola Indonesia menjadi lebih maju, menjadi lebih baik deh.